Seorang anggota Brimob Polri diduga menembak mati dua rekannya di lokasi pengeboran sumur minyak di Kabupaten Blora, Jawa Tengah.
Kejadian baku tembak diduga terjadi setelah ketiga anggota Brimob terlibat percekcokan.
Inilah lokasi pengeboran minyak sarana gas Trembul di Dukuh Cangga, Ngawandora, Jawa Tengah.
Setelah kejadian baku tembak, Kepolisian Resor Blora memeriksa sejumlah saksi, di antaranya karyawan PT Sarana Gas Trembul.
Dan anggota BRIMOB rekan terduga pelaku dan korban saat melaksanakan tugas pengamanan di lokasi.
Anggota Brimob yang diduga melakukan penembakan adalah Brigadir Kepala BT, sedangkan anggota Brimob yang ditembak Brigadir BW dan Brigadir AS.
Penembakan ini diperkirakan menggunakan senjata laras panjang jenis AK-101 dan senjata yang dimiliki anggota BRIMOB tersebut.
Setelah menembak mati kedua rekannya, terduga pelaku Brigadir BT dikabarkan melakukan aksi bunuh diri dengan menembak kepalanya.
penembakan ini diperkirakan menggunakan senjata laras panjang jenis ak satu ratus satu dan senjata yang dimiliki anggota brimob tersebut